Setelah menjalani perawatan intensif di ruang ICU selama beberapa hari,
Kondisi Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini dinyatakan mulai membaik.
Kabar Risma yang drop dan juga tak sadarkan diri disebut sebagai berita bohong atau hoax.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini hingga kini masih dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Meski dirawat secara intensif di ICU, kondisinya mulai membaik.
Wali kota perempuan pertama Surabaya tersebut Rabu malam dikabarkan sudah bisa diajak komunikasi oleh keluarganya.
Dokter yang menangani Risma mengatakan, Wali Kota Risma diperkirakan akan dirawat di ICU RSUD Dr. Soetomo.
Minimal hingga sepekan ke depan bila kondisinya terus membaik.
Tim dokter menyebut saat ini fungsi organ Wali Kota Risma sangat bagus.
Peredaran darah dan pernafasannya menunjukkan kondisi yang cukup baik.
Meski begitu, Risma masih diberi selang di mulutnya untuk asupan.
Kondisi yang lebih baik. Itu yang kriteria yang membaik. Kemudian memang beliau tadi dikatakan sudah mulai kontak.
Tapi kira-kira berapa kondisi yang seperti ini kita ngalami seperti ini itu baru.
Kira-kira satu minggu.
Kalau trennya lebih membaik cepat ya mungkin tidak sampai 1 minggu.
Sebelumnya di media sosial tersebar kabar mengenai kondisi Risma yang disebut memburuk dan sempat tidak sadarkan diri.
Atas hal itu, Kabag Humas Pemkot Surabaya, M. Fixer membantah kabar yang beredar di masyarakat dan media sosial itu.
Malam bilang ya, di Twitter ada yang bilang bahwa dapat informasi dari wartawan di Surabaya.
Kalau nggak salah bunyinya begitu ya, bahwa Bu Risma dalam keadaan tidak sadarkan diri dan drop.
Kami di sini sampai malam kok, sampai jam 2 malam tidak ada apa-apa.
Untuk sementara gedung bedah pusat terpadu.
Tempat Risma dirawat mendapatkan penjagaan ketat dari petugas keamanan rumah sakit.
Terkait kondisi kesehatan Wali Kota Surabaya.
Pemerintah Kota Surabaya menyatakan kondisi ini sama sekali tidak mengganggu kinerja dari seluruh SKPD Surabaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.